Mudik baru saja dimulai, mirisnya kecelakaan sudah terjadi di Tol Surabaya Mojokerto, kilometer
Sebuah minibus yang dinaiki pemudik dari Jakarta ke Bangkalan terguling karena ban meletus.
Memperhatikan batas kedaluarsa ban menjadi hal yang penting sebelum Anda mudik. Kondisi seperti ini tentu tidak ingin saya atau Anda alami, apalagi penyebabnya adalah hal yang jarang kita perhatikan, yaitu kelayakan ban. Rata-rata kendaraan yang mengalami kecelakaan disebabkan karena pengemudi mengantuk dan mengalami ban pecah. Seperti apa mengetahui ban yang layak dipakai?
Kecelakaan sebuah minibus di Tol Surabaya Mojokerto, Sumo,
Kilometer 727 jalur A terjadi karena ban belakang kanan meletus hingga terguling ke parit.
Kecelakaan membuat penumpang mengalami luka-luka.
Wakil Direktorat Lalu Lintas Polda Jatim AKBP Muhammad Aldian.
Menyebut pecah ban juga menjadi salah satu penyebab sering terjadinya kecelakaan di jalan tol.
Selain kecepatan kendaraan melebihi batas.
Di samping kondisi pengemudi, yang paling vital itu adalah kondisi kendaraan, khususnya ban.
Karena yang bersentuhan langsung dengan aspal itu kendaraan kita adalah ban.
Seperti kita menggunakan alas kaki, berarti kan sepatu kita, alas kaki kita. Nah, itu ban.
Kalau dalam kondisi jalan arteri yang kecepatannya terbatas karena tidak bisa terlalu kencang.
Itu mungkin masih dalam kondisi aman.
Tetapi kalau kecepatan tinggi, itu udara yang di dalam ban itu kan tentunya ada tekanannya yang berubah.
Memeriksa batas kedaluarsa ban.
Penting dilakukan sebelum Anda mudik.
Dalam ban tertera waktu pembuatan, yaitu minggu dan tahun.
Teknisi ban mengatakan ban harus diganti maksimal tiap 3 tahun sekali.
Meski ban jarang dipakai dan kondisi bunga masih tampak bagus.
Kualitas karet akan menurun jika ban sudah kedaluarsa.
Kan ada tahunnya itu.
Tahun apa itu?
Tahun perbuatan ban.
Minimal 3.
Tahun. 3 tahun harus ganti ya? 3.
Nah, meskipun tidak dipakai, tapi harus ganti, itu gimana penjelasannya? Ya kan kalau nggak.
Masih nggak dipakai kan minimal 3 tahun.
Kalau nggak dipakai, dipakai.
Bagi pengemudi yang sadar akan keselamatan, rutin mengganti ban paling lama 3 tahun sekali.
Untuk meminimalisir resiko pecah ban di jalan.
Ya kakak aman nanti kalau pecah di jalan, siapa yang risiko?
Kan risiko saya sendiri.
Lebih murah ganti ban daripada.
Itu Bapak pemahamannya dapat dari mana?
Apakah tahu sendiri keselamatan itu atau dari mana info seperti
Dari pengalaman dan dari baca-baca buku.
Memastikan keamanan juga berlaku bagi jenis kendaraan lainnya.
Agar nyaman dan selamat sampai tujuan.
Setelah periksa kelayakan ban, jangan lupa juga untuk memeriksa kondisi mesin serta fisik kita.
Jangan lupa juga untuk selalu mematuhi dan memperhatikan rambu-rambu lalu lintas.
Jangan ngebut karena siap-siap saja.
Punya alat speed gun untuk mengingatkan kecepatan kita.
Yang penting utamakan keselamatan karena keluarga menunggu di rumah.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Mojokerto.
Arus mudik Lebaran dimulai, peningkatan jumlah kendaraan yang keluar dari Jakarta terus tampak. Animo warga
Untuk menggunakan kendaraan pribadi meningkat atas pertimbangan fleksibilitas dan juga biaya.
Seperti apa kesiapan pemerintah untuk menjamin keamanan dan kenyamanan pemudik?
dan apapun yang terjadi apa yang akan dilakukan
Yang harus dipersiapkan sebelum mudik?
Kita bahas malam ini bersama Pak Danang Parikesit, Kepala BPJT.
Pak Danang, selamat malam, terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada Pak Yusri Pulubuhu, Training Director JDC.
Pak Jusi, selamat malam.
Selamat malam, Vera.
Terima kasih. JDDC ini apa ya, Pak?
Dan bergabung dari luar studio adalah Ibu Ira Susianti, Corporate Communication Department Head PT Jasa.
Jasa Marga.
Selamat malam, Bu Ira. Selamat malam Mbak Putri, selamat malam Pak Danang dan Pak Yusri.
Selamat malam, Mbak, gimana kabarnya?
Iya, saya akan langsung ke Bu Ira dulu karena kebetulan di lapangan.
Pasti menarik dan sudah melihat fenomena yang luar biasa, pergerakan manusia yang cukup besar.
Bu Ira, sejauh ini kondisinya seperti apa di Cikampek?
Apakah masih bisa tertangani atau memang masih katanya one way akan diperpanjang, diberlakukan?
Betul Mbak Putri, jadi untuk yang hal yang berbeda di tahun ini, tiga hal yang berbeda adalah yang pertama tersambungnya tol Trans Jawa.
Jadi jalan tol di Indonesia yang sangat panjang dari mulai Merak sampai dengan Probolinggo Timur.
Jadi animonya masih besar sekali dari masyarakat untuk menggunakan tol Trans Jawa.
Berikutnya adalah terkait dengan one way, kebijakan one way itu juga baru tahun ini.

Yang terakhir adalah.

Transaksi di Cikarang Utama ke gerbang tol Cikampek Utama dan Kalihurip Utama.
Nah, terkait dengan one way tadi itu, evaluasi hari ini karena sudah diberlakukan mulai dari pukul 05.30 untuk kontraflow-nya dari kilometer 29 sampai dengan 61.
Kemudian jam 8 dilanjutkan dengan one way dari kilometer 70 sampai dengan 260.
Nah, dievaluasi sampai dengan saat ini.

Kemudian di beberapa titik yang memang ada titik-titik kepadatan, spot-spot di rest area.
Itu juga sudah mulai ditambah penanganan dari petugas untuk mengarahkan berhenti atau beristirahat di rest area yang memang lebih sepi.
Demikian Mbak Putri.
Bu Ira, sekalipun sudah tampak kepadatan, sudah ada ya ada ketersendatan gitu, tapi ini belum puncak ya?

Misalnya diprediksi PT Jasa Marga ya?
Nampaknya kita bisa monitor juga ini terjadi pergerakan lalin puncak karena lalu lintas di hari Rabu atau H-7 sendiri.
Sehingga kalau kita melihat kita evaluasi di Lalin hari ini nampaknya sudah mulai bergerak untuk pergeseran lalin puncak.
Kita belum bisa melihat berapa banyak lalin hari ini karena menunggu pergantian shift sekitar pukul 8 sore nanti malam.
Oke, baik. Kalau begitu saya akan ke studio dulu dengan Pak Danang.
Pak Danang, apa saja sih sebenarnya yang sudah disiapkan untuk memastikan kenyamanan ini, terutama soal kenyamanan?
Karena kita tahu pressure luar biasa, semua mau pulang kampung, ingin cepat sampai, itu adalah sebuah karakteristik yang udah nggak bisa ditawar lagi kan berarti. Ya.
Kita kan sekarang tahun ini kan punya.
Ya kilometer jalan yang menjadi atau digunakan sebagai jalur Lebaran, baik yang sifatnya operasional maupun yang sifatnya masih fungsional.
Artinya belum penuh sepenuhnya untuk beroperasi, tapi kita izinkan untuk itu digunakan selama periode Lebaran.
Yang 1000 kilo itu di Jawa, yang 500 itu di Sumatera.
Nah, ini tadi Pak Bu Ira kan sudah menyampaikan tahun ini memang Trans Jawa sudah tersambung.
Dan tahun belajar dari tahun yang lalu, salah satu yang cukup kritis adalah soal rest area.
Yang kedua adalah penanganan untuk kelancaran di antara Jakarta hingga Cikampek.
Oleh karena itu memang.
Macetnya tuh biasanya udah lama di situ.
Disebutkan oleh Bu Ira kan kita pemerintah itu mulai merubah.
Merubah sistem sehingga kita ada kontraflow.
Mulai pagi hari, kemudian mulai.
Tadinya jam 9 ya untuk one way.
Tapi diputuskan untuk dimajukan karena memang demandnya sudah mulai meningkat.
Kita memang teorinya kan gitu ya.
Begitu traffic mulai naik harus ada dipotong.
Ya, dipotong oleh karenanya dirubah menjadi one way.
Dan tadi seharian kami juga memantau dari.
Berarti sepanjang hari ini one way ya?
Dan tampaknya kalau kita lihat dari, kita tadi memantau dari Merak ya, hingga ke.
Dan tampaknya apa yang dilakukan pemerintah.
Kemudian Kementerian PU.
Itu saya kira mulai menunjukkan hasil yang sangat positif.
Cuman memang nggak boleh lengah.
Karena kita tahun ini dugaan saya itu ada fenomena double peak ya. Oke.
Double peak itu ada pemuncakan.
Kemudian muncak lagi.
Jadi pemuncakan kapan?
Kalau misalnya prediksinya.
Peak pertama dugaan kita adalah tanggal 31.
Besok, itu siang atau malam atau?
Malam, kemudian karena tanggal 31 kan sebenarnya masih belum.
Apa namanya, belum libur ya untuk ASN kan.
Kemudian tanggal 1.
Itu sebagian dari ASN kan ada upacara.
Pancasila, sehingga akan menjadi peak lagi.
Jadi kita memang ada fenomena naik.
Kemudian turun di tanggal 1.
Kemudian akan naik lagi tanggal 2.
Kalau kita lihat dari kepolisian tadi juga sudah sampaikan ya.
Peak yang kedua akan diperkirakan muncul pada
Nah, itu yang saya kira perlu kita.
Oleh karena itu maka pemerintah, Badan Pengatur Jalan Tol bersama dengan badan usaha.
Itu kalau di Jawa sudah menyediakan kira-kira 85 rest area.
Nah, yang bagus sekali tahun ini adalah karena kita itu one way.
Maka rest area kiri dan rest area kanan itu bisa dipakai dua-duanya.
Harapan kita penumpukan.
Di rest area tidak lagi terjadi.
Tapi bagaimanapun kan kita sudah melihat nih ada fenomena yang unik.
Mungkin juga Bu Ira sudah mendapatkan informasinya, Bu Ira.
Jadi ada yang berhenti sebelum rest area.
Ada yang mungkin bosan, kepanasan.
Sudah nggak mampu lagi untuk bermacet-macetan.
Akhirnya berhenti di bahu jalan.
Apa yang dia lakukan atas ini, Bu Ira?
Iya, betul sekali Mbak Putri.
Jadi dari mulai pagi kami sudah melihat.
Dan menyaksikan sendiri beberapa pengguna jalan tidak tertib.
Dan memaksakan diri untuk berhenti di luar rest area atau di bahu jalan.
Nah, ini bukan hanya membahayakan bagi pengguna jalan itu sendiri.
Tapi juga membahayakan dan merugikan pengguna jalan lainnya.
Karena kalau kita melihat dari kapasitas lajur.
Kapasitas lajur itu satu lajur per satu jam itu bisa menyangkupi 2.300 kendaraan.
Bayangkan kalau satu mobil atau satu kendaraan berhenti di bahu jalan.
Selama 1 jam.
Maka asumsinya adalah 2.300 kendaraan di belakangnya akan stuck.
Dan tidak bisa berjalan karena hambatan tersebut.
Jadi hari ini juga bekerja sama dengan kepolisian. Sekalipun itu di bahu jalan ya?
Hmm.
Bahu jalan ataupun di luar rest area, Mbak.
Karena sama-sama itu sama-sama memakan lajur.
Kapasitas lajur ya.
Jadi harusnya pengguna jalan itu tidak memaksakan diri untuk berhenti di luar.
Rest area atau di bahu jalan.
Apabila memang rest area sudah penuh,
Maka petugas akan mengarahkan untuk ke rest area selanjutnya.
Nah, ini juga kepolisian hari ini sudah tegas terhadap.
Para pengguna jalan yang memang masih berhenti di
Bahu jalan atau di luar rest area.
Tapi bagaimanapun soal karakteristik pemudik itu Pak Yusri.
Mungkin sudah melihat dan memantau selama beberapa lama.
Pasti ada yang begitu.
Dan apakah itu sebenarnya.
Juga mungkin apa ya?
Karena mungkin ini bagaimanapun kan.
Kayak gelombang gelombang yang begitu besar.
Yang mungkin juga ini.
Apakah menurut Anda juga ada imbas dari
Apakah tidak terlalu siap atau tidak maksimal?
Petugas-petugas yang berjaga tidak terlalu banyak atau apa Pak Yusri?
Jadi root cause-nya, akar permasalahannya di sini.
Kalau kita lihat bentuk ketidak tertipan.
Seperti yang dikatakan Bu Ira.
Atau kita tadi berhenti di luar rest area.
Bahu jalan ketika mereka merasa letih atau dan lain-lain.
Itu akar permasalahannya adalah persepsi tentang keselamatan kita.
Di negara kita ini.
Itu masih sangat rendah.
Ketika mereka berada di jalan.
Itu adalah bentuk manifestasi manifestasi.
Yang terlihat mulai bergerombol, duduk berhenti sembarangan, motong kiri.
Sehingga apa pun kita lakukan.
Rekayasa kita lakukan.
Ataupun kita menyediakan panjang jalan, volume jalan sedemikian rupa.
Yang seharusnya hitung hitungannya adalah.
Cukup menerima populasi kendaraan yang ada yang mudik.
Tetapi karena permasalahan tadi yang muncul.
Tidak tertib tadi.
Itu akan sulit sekali untuk mendapatkan kelancaran yang permanen.
Tidak ada petugas, tidak dihalau begitu.
Bisa lancar begitu.
Ini yang ada yang terjadi adalah kelancaran kelancaran yang ada ini sifatnya semu.
Ketika ada petugas, ketika dimonitor.
Itu terjadi kelancaran.
Tapi begitu tidak ada.
Mulai lagi semacam hukum rimba.
Atau merupakan jalan dianggap media bebas.
Akhirnya tanpa sadar itu membuat ketidaknyamanan.
Dan memberikan peluang kecelakaan.
Bagi orang lain dan mereka sendiri.
Menarik ini soal minimnya kesadaran soal keselamatan diri sendiri.
Apakah ini kemudian berpengaruh dengan soal kesiapan pemudik?
Karena sepertinya sekarang kan semuanya sangat ingin mencoba tol Trans Jawa.
Semuanya sangat ingin mencoba jalur darat yang memang sudah dipromosikan sekarang.
Apa yang membuat berbeda dan apa yang harus dipersiapkan?
Apa yang harus diwaspadai?
Nanti Pak Yusri ya.
Nanti dijawab setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya ke Pak Yusri deh. Pak Yusri begini, kalau misalnya Anda
Pertama yaitu persiapan mereka.
Persiapan tuh mereka berpikir selalu kendaraan.
Tapi penentu keselamatan, kenyamanan, dan tidak stresnya penumpang ataupun pengemudi.
Itu sebenarnya sangat bergantung kepada pengemudinya.
Persiapan pengemudi ini yang kadang-kadang lalai.
Misalnya ya contoh kita bicara soal kendaraan.
Kendaraan sudah selesai.
Nah, persiapan pengemudi ini apa?
Mulai dari rute yang dipilih.
Sampai rute rute cadangan.
Kemudian pola istirahat dia.
Kenapa pola istirahat?
Karena pola istirahat ini sangat penting dalam dia menyikapi, mendeteksi bahaya-bahaya dan ancaman.
Karena kalau dia kurang istirahat, kualitas istirahatnya kurang.
Baik dalam persiapan maupun pada saat perjalanan panjang itu tidak dilakukan dengan sempurna.
Maka kualitas konsentrasinya turun.
Ketika kualitas konsentrasi turun, logikanya nggak main.
Karena biasanya begini.
Karena biasanya begini ngerasa kayak oh ya udah ntar aja kalau capek berhenti.
Jadi dianggapnya seperti itu.
Tapi sebenarnya harus dihitung ya berarti?
Harusnya ada pattern, pola.
Oke, polanya berapa jam baiknya?
Polanya ini justifikasinya adalah circadian rhythm atau jam biologis tubuh manusia.
Dia ada siklusnya.
Kalau kita bisa melihat siklus itu.
Maka sebaiknya memang dalam aturan di undang-undang.
UALJR 22 2009 disebutkan.
Itu diperuntukkan hanya pengemudi angkutan umum dan barang.
Jam maksimal. Tetapi kita dengan variatif semuanya para pengemudi yang kita tidak tahu.
Sebaiknya kita proaktif.
Lebih-lebih pada bulan puasa dan mudik.
Jadi saya merekomendasikan untuk bulan puasa.
Maksimal setiap 90 menit sampai 120 menit.
Dia berhenti untuk menjaga kebugarannya.
Berhenti pertama paling tidak 15 menit.
Dia bisa relaksasi.
Untuk ini. Itu untuk roda 4.
Dua, roda empat. Roda dua, roda empat Roda dua itu stamina yang tersedot di dalam mengoperasikan roda dua jauh lebih tinggi.
Dan itu yang harus disadari.
Turunkan lagi, mungkin tiap maksimal 90 menit.
Kalau tadi mobil minimal 90, maksimal 90 sampai 120, motor 90 menit. maksimal 90 menit.
Ketika kualitas konsentrasi, kualitas stamina ini turun, drop, kebugarannya turun.
Konsentrasinya lambat, logikanya nggak main.
Kemampuan persepsinya turun.
Kemampuan motorik pasti turun.
Oleh karena itu pola tadi setiap 90 sampai 120 menit bagi R4.
Dan R2 90 menit maksimal mereka harus berhenti.
Relaxing pada 2 jam pertama.
Kemudian yang kedua, dia harus melakukan power nap, tidur.
Tidur yang berkualitas.
Wow, ini susah tidur berkualitas.
Bukan dia stretching saja, duduk-duduk.
Tapi otaknya bekerja, tetap dia drop.
Dia harus tidur.
Dia bawa earplug ya, earplug terus mak atau kain sarung tangan, dia tidur.
Sekaligus kalau bisa dia lakukan sebelum dia tidur.
Vertikal dia dapat, sunnah-sunnah dia lakukan.
Fardu dia lakukan istirahat.
Jadi sambil-sambil ya. Tapi.
Tapi Pak Yusri, kalau misalnya ntar kemudian ada yang mengatakan.
Wah, itu kok 2 jam sekali istirahat itu bisa-bisa lama banget nyampainya gitu.
Keselamatan memang mahal.
Keselamatan itu memang nggak nyaman.
Tidak nyaman dan tidak murah ya.
Ada beberapa para praktisi safety.
Maka dia mengatakan keselamatan itu your right choice.
Jadi pilihan yang paling tepat buat Anda.
Anda mau pilih atau tidak?
Anda mau pilih atau tidak?
Pak Danang, kalau misalnya dari BBCT.
Juga melihat fenomena yang seperti ini nggak?
Yang jelas kita pilih keselamatan.
Begini ya.
jadi begini ya
Fenomena kita sebenarnya cukup bagus ya secara track record.
Kalau secara jumlah kecelakaan maupun korban meninggal dunia.
Selama periode Lebaran 2017, 2018 itu kan menurun ya.
Cuman kita ingin terus lebih kita tekan lagi.
Nah, oleh karena itu memang fungsi stamina dari para pengemudi.
Ini menjadi concern kami.
Dan kita tahu kan semua dari pengalaman pengalaman yang lalu.
Kalau di kita itu ada ini Pak, ada apa yang sederhana.
Setiap 20 kilo itu ada namanya rest area tipe C.
Setiap 30 kilo ada rest area yang tipe B.
Setiap 50 kilo harus ada rest area tipe A.
Yang itu di situ wajib semuanya lengkap.
Jadi semakin tinggi grade-nya, fasilitasnya semakin lengkap. semakin lengkap
Jadi ini saya kira yang menjadi concern kami ya.
karena kalau kita lihat
Kita lihat ya jalan tol terutama Pak.
Ini kan kualitas jalannya kan paling tinggi.
Kecenderungan untuk pada saat dia trafficnya itu tidak padat, Pak.
Justru kan kecepatan sangat tinggi.
Dan kita kan juga tahu ya Pak ya.
Kecepatan tinggi, exposure-nya terhadap safety atau kecelakaan.
Kan juga semakin tinggi juga.
Jadi ini yang kita jaga.
Antara tadi Mbak, antara kecepatan, efisiensi, daya saing dari angkutan kita.
Dengan unsur safety.
Jadi kita ingin coba balance-kan ya.
Dari tugas dari Kementerian PUPR, tugas dari BPJT.
Itu kan memastikan bahwa jalan kita kualitasnya bagus, satu, efisien.
Tetapi juga prasarana untuk mendukung keselamatan tadi, Pak.
Itu juga lebih tinggi.
Bahkan di dalam beberapa pertimbangan terakhir ini Pak.
Ini kan kita juga mau bicara soal landscaping dari visual dari jalan tol.
Karena sudah terbukti juga tuh.
Bahwa semakin bagus ya visualnya, landscape yang juga semakin bagus.
Tingkat risiko kecelakaan juga semakin berkurang.
Karena alertness, Pak ya, itu lebih kesadaran orang untuk lingkungan.
Itu lebih tinggi.
Dan kalau kita lihat ya, kalau jalannya lurus terus kan itu bosan.
Jadi ini menurut saya akan menjadi isu penting bagi kita ya.
Terutama kalau di Kementerian PU sendiri.
Mungkin kalau yang kaitan dengan kemampuan kompetensi mengemudi.
Kawan-kawan di.
Di mana di kepolisian.
Kalau kaitannya dengan kendaraannya.
Bisa di Kementerian Perhubungan dan di Perindustrian.
Jadi memang kita berbagi tugas dalam hal ini.
Tapi Pak Danang, kalau misalnya soal fasilitas kemudian kelengkapan.
Itu kemudian sudah ada yang di media sosial tuh udah ramai komplain.
Misalnya penerangannya masih kurang.
Itu sama seperti kalau misalnya kita lihat Cipali awal-awal kan juga komplainnya masih soal itu.
Antisipasinya itu bagaimana sekarang Pak Nanang?
Ya, sebenarnya di regulasi kita itu yang memang wajib penerangan jalan.
Yang cukup yang terang ya itu di interchange Simpang Susun. Ya.
Karena memang kalau simpang susun kan ada perbedaan tinggi, Pak.
Kepadatan tinggi antara jalur utama dan jalur lainnya.
Sehingga memang itu wajib.
Nah, sampai hari ini kita tidak punya aturan yang mewajibkan itu.
Tapi saya kira peraturan itu kan direview setiap saat.
Di mana terjadi banyak yang dinamakan black spots.
Atau lokasi rawan kecelakaan.
Itu bisa saja kalau memang faktor faktor penentunya.
Triggernya itu adalah penerangan jalan.
Saya kira sangat pantas lokasi tersebut kita beri penerangan jalan.
Seperti tadi saya sampaikan, jalan tol kan jalan yang paling tinggi kualitasnya.
Jadi kita betul-betul ingin keselamatan jadi utama.
Jumlah korban terutama meninggal nih Pak, ini kita tekan sedemikian rupa.
Tapi kalau misalnya saat sekarang ini misalnya ada kayak blind spot atau apa.
Yang dilakukan apa misalnya apa kasih mata kucing, tambahan apa?
Ya, kita kan di jalan itu kan ada dua hal yang pokok mengenai strukturnya sendiri.
Dan desain geometrinya itu yang sering kali juga menjadi persoalan.
Turunan yang terlalu panjang itu juga sering kali menjadi tempat risiko kejadian kecelakaan yang tinggi.
Kemudian yang kedua memang yang dinamakan dengan street furniture ya.
Dan upaya untuk perlindungan apabila terjadi kecelakaan.
Kiri kanan itu saya kira kita akan menggunakan guardrail yang standar.
Beberapa yang sifatnya masih kurang bagus akan kita ganti secara gradual.
Baik, baik. Kita sekarang jeda dulu.
Kita akan memantau bagaimana kondisi arus mudik dari beberapa titik.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan langsung sekarang menyapa kembali Ibu Ira.
Bu Ira masih bersama kami?
Masih Mbak Putri.
Iya, Bu Ira, ini kan belum memasuki puncaknya ya.
Lalu kemudian nanti antisipasi terutama untuk di pintu-pintu keluar nih.
Mengantisipasi bottleneck yang berkepanjangan.
Kemarin saya dengan Pak Budi Setiadi sudah menjelaskan ada beberapa titik yang kemungkinan bottleneck panjang.
Nah, kalau dari Jasa Marga, rekayasanya seperti apa?
Apakah kemudian ada pengalihan kepada ke exit yang lain atau bagaimana?
Baik Mbak Putri. Mbak Putri, untuk exit-exit di gerbang tol sepertinya ada pihak terkait lainnya yang bertanggung jawab.
Kami fokus pada kepadatan yang ada di gerbang tol, kemudian yang ada di lajur, dan yang ada di rest area.
Kalau untuk.
Antisipasi kepadatan-kepadatan di titik-titik tersebut, kami sudah mempunyai strategi-strateginya.
Yang pertama misalkan untuk mengantisipasi kepadatan di gerbang tol, kita siapkan kapasitas gardu operasi yang optimal.
Kemudian menyiapkan mobile reader untuk mendukungnya.
Dan penambahan petugas untuk tapping dan pengalihan untuk kendaraan-kendaraan yang kecil itu di gardu non kendaraan golongan satunya.
Kita alihkan kepada jalurnya. Kemudian untuk di lajur sendiri kita sudah yang pertama adalah adanya peraturan dari Menhub untuk pengaturan kendaraan, operasi kendaraan besar.
Kemudian juga ada penghentian proyek dari yang disuratkan dari BPJT atau Kementerian PUPR.
Berikutnya adalah di internal sendiri kami sudah melakukan penambahan kapasitas lajur dengan menggeser pagar-pagar proyek karena proyeknya sudah dihentikan sementara selama arus mudik dan arus balik.
Kemudian kami menggeser pagar-pagar proyeknya sehingga kapasitas lajurnya menjadi lebih optimal, menambah petugas di titik-titik rawan kepadatan dan rawan kecelakaan.
Kemudian yang paling penting adalah kami mendukung kebijakan pemerintah atau Korlantas untuk one way dan kontraflow.
Kemudian untuk di rest area sendiri, antisipasinya adalah kami mempunyai rest area management system atau RAMS.
Di dalam situ bisa melihat bahwa kapasitas rest area yang tersedia itu parkirnya berapa dan yang sudah terisi berapa.
Jadi kita punya smart CCTV juga di rest area untuk melihat kapasitasnya sudah terpenuhi atau belum.
Kemudian kita juga melakukan zoning rest area di mana ada pembatasan atau pengaturan kendaraan antara yang mau ke SPBU.

Atau ke food court itu kami bedakan. Jadi ada zoning rest area.
Dan yang paling penting adalah kami mengimbau kepada pengguna jalan untuk bijak menggunakan rest area.
Jadi maksimal mungkin 30 menit hanya untuk kegiatan emergensi dan mengimbau untuk berempati kepada pengguna jalan lain yang juga ingin menggunakan rest area.
Jadi bisa berbagi dengan pengguna jalan yang lainnya. Baik. Demikian.
Baik, baik. Bu Ira, terima kasih banyak untuk waktunya.
Sudah bersedia berbincang.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Saya ke Pak Danang sekarang.
Pak Danang, sekali lagi saya ingin bertanya untuk persiapan puncaknya.
Karena sekali lagi ini belum puncak, persiapan puncaknya yang maksimal, yang paling maksimal sekali dari pemerintah apa?
Kita kan melihat sebenarnya ya pilihan pilihan penggunaan rute kan tidak hanya jalan tol.
Sekaligus saya juga ingin mempromosikan juga kan ada jalur yang lain.
Kalau kita lihat tadi dari udara, Pantura pun juga sebenarnya masih sangat.
Baik untuk kita digunakan.
Kalau dilihat jalur udara, jalur non tol jadi lengang atau bagaimana?
Cukup banyak motor mulai. Ya.
Tapi yang kita lihat itu masih sangat layak untuk digunakan untuk jalur mudik juga.
Kita juga punya pansela yang juga sudah sangat baik ya.
Dan juga dekat dengan lokasi lokasi wisata.
Nah, kembali kalau kita ke jalan tol.
Memang saat ini fungsi pengaturan.
Manajemen lalu lintas kan ada di Korlantas Polri ya.
Tapi yang pasti memang kalau kita pantau tadi cukup banyak mulai bottlenecks itu ada di lokasi lokasi sebelum Cikampek.
Kita ini bertanya tanya kenapa itu demikian.
Ternyata cukup banyak orang itu mengantri di rest area sebelum Cikampek.
Itu apa kurang informasi atau bagaimana?
Ada dua menurut saya.
Mereka sangat khawatir kalau ternyata di Cikampek saja.
Mereka mungkin ya berpikir setelah Cikampek juga sama macetnya.
Sehingga mereka menambah semangat daripada nanti sana macet di rest area sebelum Cikampek. Sebelum-sebelum aja, oke.
Yang kedua soal planning, Pak.
Kita tadi kan Bapak juga cerita soal planning kan Pak.
Bahwa sebelum berangkat, sekarang ini kan sudah tersambung.
Jadi harus ada kebiasaan baru membuat perencanaan perjalanan.
Perencanaan untuk tadi soal misalnya top up.
Kemudian mengisi penuh BBM-nya.
Kemudian mengecek kendaraan.
Dan tradisi baru ini saya kira harus mulai dibiasakan oleh masyarakat.
Oke, Pak Yusri, terakhir dari Anda singkat saja.
Untuk yang besok mau mudik yang bagaimana yang harus disiapkan?
Siap capek pasti ya, harus siap capek.
Ya. Saya.
Saya lebih menyikapi, mensiasati bagaimana kita berada pada saat jalur one way.
Jalur one way tidak seperti jalur normal.
Saya pastikan kepada mereka.
Kalau yang di kanan ya.
Yang di kanan.
Untuk maksimal kecepatannya paling tinggi 60 walaupun lenggang.
Karena desain jalan itu tidak didesain untuk mudik.
Dia harusnya ke sana, elevasi.
Gaya-gaya yang muncul kadang-kadang tidak disikapi oleh pengemudi.
Seperti jarak pengereman di jalan penurunan atau jalur menikung.
ya ya sentrifugal
Tidak disikapi oleh mereka.
Jadi para pengendara ini sebaiknya berhati-hati dan selalu tertib dengan batas kecepatan.
Mengingat rambu-rambunya semua terbalik.
Nggak tahu nih.
Jadi mereka nggak bisa mendeteksi kondisi jalan di depan.
Oleh karena itu antisipatif.
Semua ketertiban, kemudian ada tanda tanda keletihan, masuk.
Tapi rambunya sudah mulai dibalik, Pak.
Oh, rambunya sudah mulai dibalik sekarang. Oke.
Saat one way itu dibalik ya betul.
Oke, oke. Tapi kan bagaimanapun tetap melihatnya kan tetap berbeda.
Tetap harus
karena kita biasa di
Ekstra hati-hati harus.
Betul, betul. Baik, terima kasih Pak Yusri, terima kasih Pak Danan, terima kasih banyak.
Dan kami akan segera kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia Prime News.